Sentra kuliner di Pasar Lama Tangerang, Banten.
Tepatnya di sepanjang Jalan Kisamaun.
Di kawasan Pasar Lama kini menjadi incaran para pelancong di akhir pekan.
Pada Sabtu dan Minggu, jalan di sekitar pasar ditutup.
Dan dipenuhi aneka gerobak makanan dan pedagang kaki lima.
Mulai dari makanan berat hingga camilan dapat ditemui di sini.
Saya sempat mencicipi beberapa hidangan yang menarik di sini.
Kuliner pertama yang sangat melegendaris di Pasar Lama Tangerang adalah bubur Koiyo.
Bubur dengan aneka macam filling seperti telur mentah dan juga cakwe dan juga ada ayam.
Bubur ayam Koh Iyo sudah berdiri sejak 1900.
Dan menjadi salah satu tempat makan yang tersohor di Pasar Lama.
Dengan merogoh kocek Rp22.000, Anda bisa mencicipi bubur ayam resep warisan keluarga Koh Iyo.
Bisnis bubur Koh Iyo kini dikelola salah seorang anaknya, Hari Siswandi. Perbedaannya kalau bubur yang Koyo ini dia pakai toppingnya, tambahannya itu seperti daun selada ya, maksudnya kayak semacam salad lah kita bilang gitu.
Di Pasar Lama juga ada makanan baru.
Tidak perlu jauh-jauh ke Korea, di sini ada gerai sate modern ala Korea dengan aneka pilihan seperti sate seafood, bakso, dan dakochi.
Harganya pun terjangkau.
Hingga Rp35.000.
Di kuliner pasar.
Malam Tangerang Anda bisa menemukan.
Gurita kecil-kecil seperti ini.
Dan juga fish cake. Seperti yang
Bisa ditemukan di Gwangjang Market.
Sate yang dipilih bisa dimasak.
Dengan dua cara, dibakar atau digoreng.
Tergantung permintaan pembeli.
Sausnya pun bermacam-macam.
Gerai sate modern ini banyak diminati.
Keluarga, dan tentu saja para
Satu sih anak-anak suka ya.
Segala macam gitu. Terus.
Harga juga terjangkau.
Terus tempatnya ya enak lah.
Tak jauh dari kumpulan.
Para pedagang di Pasar Lama Tangerang.
Bagi Anda pecinta kuliner ekstrim,
Ada warung tenda Dua Kobra.
Milik Kang Aat. Buka.
Sejak 2002, warung ini menyediakan
Berbagai macam sajian kuliner ekstrim.
Berbahan dasar daging ular.
Dan daging biawak.
Masih banyak loh hidangan menarik lainnya.
Di Pasar Lama Tangerang.
Kira-kira makanan apa nih yang Anda akan
Coba akhir pekan ini.
Diah Ayu Lestari.